Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Ratusan bangunan liar di jalur kereta api kawasan Jakarta International Stadium.
Di Tanjung Priok, Jakarta Utara, Selasa siang dibongkar.
Selain petugas, pembongkaran juga dilakukan secara mandiri oleh penghuni.
Sedikitnya ada 245 bangunan semi permanen di sepanjang jalur rel kereta api yang dibongkar petugas gabungan pada Selasa siang.
Ratusan bedeng ini kebanyakan digunakan untuk tempat tinggal, warung hingga kafe.
Sejumlah penghuni mengaku sudah tinggal selama puluhan tahun dan kini kebingungan mencari tempat tinggal serta mata pencaharian.
Meski begitu, para penghuni sudah menerima ganti rugi meski besarannya dinilai berbeda-beda.
Sebagian penghuni yang umumnya memiliki KTP DKI Jakarta memilih pulang kampung.
Karena memang seluruh warga dari 254 bangunan di sini sudah membersihkan.
Ataupun membongkar secara mandiri bangunan-bangunan tersebut.
Dan mereka juga sudah bersedia untuk direlokasi, sudah berkoordinasi dengan pemerintah kota juga.
Sehingga memang kegiatan hari ini kita hanya fokus membantu warga mengeluarkan barang-barangnya.
Dan memindahkan, kemudian juga melakukan pembersihan-pembersihan area.
Adapun syarat.
Niatnya sih udah mau pindah nyari tempat di Indramayu ya.
Ya bagaimana lihat begini kondisi ya aduh, sakit banget lah hati saya gitu.
Soalnya pencarian uang saya ada di sini.
Ibu sendiri dapat ganti rugi berapa, Bu?